Selain menuai kecaman akibat pernyataannya yang menyentil bahasa Sunda.
Anggota DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan, Arteria Dahlan juga menjadi sorotan.
Karena 5 mobilnya yang sedang parkir di ruang parkir gedung DPR.
Menggunakan plat nomor milik kepolisian yang sama, yaitu 41.
Dalam konferensi pers pada Kamis sore, Arteria Dahlan menyatakan
Plat nomor Polri yang terpampang di mobilnya hanyalah merupakan plat dasar.
Sementara kepada detik.com, Karopenmas Divisi Humas Polri,
Brigjen Polisi Ahmad Ramadan menyatakan dalam data staf logistik atau Slog Polri,
Plat nomor Polri tersebut memang tercatat untuk mobil milik Arteria Dahlan.
Sebagai anggota DPR RI, Arteria sebenarnya juga sudah memiliki plat nomor DPR bernomor RF.
Bagaimana sebenarnya kebijakan penggunaan plat nomor kendaraan dan peruntukannya?
Apakah kemudian tepat jika plat nomor kepolisian digunakan oleh anggota dewan?
Kita akan bahas malam hari ini.
Bersama Trubus Rahardiansyah, pengamat kebijakan publik dari Universitas Trisakti.
Sebelumnya sebenarnya kami sudah mencoba menghubungi Mahkamah Kehormatan Dewan dan Humas dari Polri.
Namun hingga saat ini belum ada yang bisa bergabung dalam dialog pada malam hari ini.
Kita langsung sapa. Selamat malam Pak Trubus.
Ya, selamat malam, Mbak.
Pak Trubus, ini lagi-lagi ramai diperbincangkan.
Yang ingin kita bahas malam ini spesifik soal penggunaan plat nomor Polri.
Ketua Komisi 3 sudah menyatakan bahwa mereka tidak mengetahui bahwa ada penggunaan ini.
Artinya ini penggunaan plat Polri ini digunakan dalam konteks pribadi.
Kalau Anda sendiri melihat seperti apa sebenarnya kegaduhan yang ditimbulkan dari yang bersangkutan?
Ya, menurut saya ini disebabkan oleh ketidakpahaman.
Di mana pemahaman tentang penggunaan plat mobil ini dilakukan di.
Masyarakat. Karena apa? Karena kemudian masyarakat melihat apa yang dilakukan oleh para anggota dewan yang menggunakan koper sendiri itu.
Menunjukkan seperti ada privilege.
Sehingga penggunaan teknologi sebenarnya kan tidak tepat.
Sejak awal juga masyarakat kurang setuju.
Karena apa? Karena hal ini akan menimbulkan diskriminasi di lapangan.
Tetapi yang terjadi kemudian karena sudah ada aturannya.
Maka aturan ini ditegakkan.
Sebagaimana yang kita lihat.
banyak beberapa anggota dewan yang sudah menggunakan batu khusus.
Tapi memang ini persoalannya menjadi heboh di masyarakat.
Karena ada seorang anggota dewan yang memiliki plat motor kendaraan itu sama nomornya untuk kelima mobilnya itu.
Itu menjadi heboh lagi.
Karena hal ini tentu melanggar aturan yang ada.
Di mana kemudian persoalan plat ini menjadi meruncing.
Karena sesungguhnya masyarakat sendiri tidak mengendaki penggunaan plat itu.
Untuk hal-hal yang sifatnya.
Di luar pekerjaannya.
Dan sesungguhnya yang bersangkutan kan sudah punya plat sendiri.
Yang memang penggunaannya khusus sebagai anggota dewan.
Lihat sebagai pejabat lah ya.
Sebagai pejabat publik.
Itu sudah ditetapkan.
Sehingga kalau kemudian muncul lagi di kendaraan yang lain.
Tetapi nomornya sama.
Dan ditempatkan pada tempat yang tidak pada tempatnya.
Saya rasa juga ini menjalankan hanya ditempel saja.
Nah, ini saya rasa menjadi persoalan.
Di mana kemudian masyarakat memandang.
Hal yang bersifat mainan.
Seperti apa menjadi olok-olokan gitu ya.
Nah, kepada akhirnya seperti penerapan POT ini.
Hanya istilahnya itu.
Ya hanya akal-akalan saja lah.
Kemudian seolah olah ini menjadi hal yang ramai di masyarakat.
Saya rasa itu, Mbak.
Publik dibuat bingung oleh kejadian ini.
Tapi juga yang membuat publik bingung.
Kita tahu bahwa yang bersangkutan.
Arteria Dahlan ini adalah anggota Komisi 3.
Dan ini seakan-akan seperti kebetulan.
Seperti apa Pak Trubus melihat kebetulan ini?
Sebenarnya bukan kebetulan.
Itu berarti selama ini sudah ada.
Ada TST lah.
Tahu sama tahu.
Bahwa itu menggunakan plat mobil yang sama ya.
Di mana penggunaannya sebenarnya.
Lebih menurut saya lebih ada unsur penyalahgunaan gitu.
Sehingga dalam hal ini tidak ada.
Tak elok lah kalau mengatakan bahwa itu tidak tahu.
Nah, karena itu menurut saya yang lebih bagus adalah.
Di mana kemudian persoalan ini.
Jangan terulang kembali.
Gitu ya, di mana kemudian setiap anggota dewan.
Minta khas apa nomor tersendiri.
Karena ini akan menjadi ribet lagi kalau misalnya.
Di tingkat daerah kan ada juga ada anggota DPR.
Nanti DPRD-nya juga minta plat tersendiri lagi.
Jadi ini kan.
menjadi persoalan yang akhirnya berkepanjangan.
Dari sebuah kebijakan yang menurut saya.
Tidak tepat gitu.
Kebijakan yang sifatnya.
Saya rasa itu, Mbak.
Kejadian penggunaan plat nomor Polri.
Oleh orang yang tidak berhak menggunakan.
Ini bukan kejadian yang pertama.
Yang kita tahu ya.
Ada juga warga sipil lainnya.
Yang bukan anggota dewan.
Yang juga menggunakan plat Polri.
Plat dengan keluaran dari Polri.
Sebenarnya yang Anda lihat.
Seperti apa Polri harus menjelaskan?
Terkait dengan kebijakan-kebijakan ini.
Anda melihat ada regulasi.
Yang telah dikeluarkan oleh Polri.
Mengenai penggunaan khusus dari plat nomor polisi.
Iya, menurut saya ini.
Harusnya Polri mengedukasi kepada masyarakat.
Tentang penggunaan nomor.
Bahwa ada nomor-nomor yang sifatnya khusus.
Kepada pejabat publik.
Yang jenisnya RS atau apa.
Yang di mana kemudian.
Pada saat di jalan itu.
Misalnya terjadi pelanggaran.
Atau pemilik mobil itu.
Itu dengan mudah akan diidentifikasi.
Kan tujuan semula kan seperti itu.
Tetapi kan persoalannya kemudian.
Di masyarakat itu.
Memandang penggunaan itu.
Menjadi hal yang tidak wajar.
Karena yang terjadi.
Masyarakat melihat penggunaan plat itu.
Jadi nah, masyarakat juga ada yang.
Karena menganggap bahwa.
Dengan menggunakan plat khusus itu.
Memperoleh privilege di jalan karena.
Karena jalannya kebetulan macet atau
Atau karena menunjukkan eksistensinya.
Atau biasanya orang-orang yang.
Merasa punya akses.
Atau punya kedudukan tertinggi.
Biasanya masyarakat bisa.
Pengen diperlakukan istimewa. Nah, ini kan.
Sebenarnya adanya munculnya seperti.
Apa yang terjadi.
Masyarakat pun akhirnya meniru-niru.
Karena itu sebenarnya kalau sejak awal itu.
Dijelaskan kepada masyarakat.
Bahwa penggunaan itu memang.
Semata-mata hanya kepentingan dinas.
Nah, saya rasa itu masyarakat.
Ya akan memahami.
Tetapi persoalannya kemudian.
Karena ternyata digunakan di luar dinas pula lah.
Di situlah kemudian masyarakat memandang.
Kalau begitu saya juga bisa dong.
Ikut sama sama dia karena bagaimanapun juga apa namanya punya hak yang sama.
Kira seperti itu, Mbak. Jadi ini kan bermain pada.
Tataran persepsi yang di mana.
Masyarakat itu akhirnya meniru oleh.
Perilaku para anggota dewan.
Menggunakan plat mobilnya dengan.
Sesuka hati atau dengan.
Atau sifatnya itu.
Regulasinya harus disiarkan.
Agar masyarakat bisa tahu.
Tapi juga yang menggunakan.
Juga harus tahu aturan aturannya. Tadi saya juga mendengar.
Apa saja yang harus
Dilakukan pihak-pihak terkait.
Dalam kasus ini.
Untuk mengevaluasi ke depan.
Agar kejadian yang sama tidak terjadi?
Iya, evaluasi tentu berasal.
Dari aturan itu sendiri.
Kalau memang aturan ini ternyata.
Saya rasa aturan itu kan bisa dicabut.
Bisa direvisi gitu loh, Mbak.
Sehingga keberadaan apa.
Nomor-nomor plat yang sifatnya spesifik spesifik.
Ataupun khusus khusus itu.
Dikembalikan pada aturan yang awal.
Di mana itu hanya digunakan.
Untuk TNI Polri saja.
Jadi selain TNI Polri itu dilarang.
Jadi menurut saya itu yang harus.
Yang kedua, tentu kemudian.
Banyak sekali yang meniru-niru.
Karena memang sifatnya masyarakat itu.
Orang anggota dewan.
Ataupun pejabat publik itu yang.
Merasa bagian dari dirinya.
Nah, kemudian mengikuti apa yang.
Memalsukan nomornya itu juga.
Nah, inilah kemudian pelanggaran pelanggaran ini.
Harus ditindak tegas.
Karena itu keberanian Polri untuk menindak tegas.
Pelanggaran-pelanggaran tidak saja bagi.
Tapi juga anggota dewan.
Dan selanjutnya nomor tiga yang penting adalah.
Ketika di jalan itu tidak ada istimewa lagi.
Jadi semuanya harus diperlakukan sama.
Karena hak hak warga itu ya sama.
Dengan aturan undang-undang lalu lintas.
Semuanya mempunyai hak dan kewajiban yang sama.
Kira-kira sama, Mbak.
Pak Trubus, terakhir singkat saja.
Artinya dalam konteks.
Arteria Dahlan ini.
Artinya yang bersangkutan bisa terkena.
Sanksi etik bahkan pidana.
Ya, bisa kena sanksi etik.
Etik sebagai seorang pejabat publik.
Dia telah melakukan satu.
Apa namanya, pelanggaran.
Etika lah sebagai sikap pejabat publik.
Kan berarti karena nomor mobil yang lima sama.
Artinya mobil yang sama miliknya dia.
Tapi semuanya menggunakan nomor yang sama.
Tetapi di sisi lain.
Juga kena pidana.
Karena di situ juga ada aturan khusus pidananya.
Di mana kemudian aturan yang ada.
Baik di KUHP maupun aturan yang di dalam.
Undang-undang Lalu Lintas Jalan Raya juga.
Sudah jelas mengatur.
Bagaimana kalau misalnya ada.
Pejabat publik ataupun masyarakat.
Yang memalsukan nomor.
Kendaraan atau nomor plat mobil.
Saya rasa itu, Mbak.
Baik, baik, baik.
Terima kasih Pak Trubus Rahardiansyah.
Pengamat kebijakan publik dari Universitas Trisakti.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.